Kemudian ada puluhan biksu menggelar ritual pindapata.
Yakni meminta sedekah kepada umat di sepanjang Jalan Pemuda, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Umat Buddha percaya dengan memberi sedekah secara ikhlas,
Mereka akan mendapatkan berkah dan rezeki yang melimpah di kemudian hari.
Puluhan biksu Senin pagi melakukan prosesi ritual pindapata.
Yakni salah satu rangkaian ritual menjelang detik-detik Waisak.
Para biksu ini berjalan menyusuri sepanjang trotoar.
Di Jalan Pemuda, Kota Magelang untuk meminta sedekah kepada para umat Buddha.
Di sepanjang trotoar jalan yang dilewati para biksu ini,
Para umat Buddha sudah menanti di depan kelenteng maupun di depan toko.
Dengan posisi tangan Anjali atau sikap sempurna menyembah.
Dan telah menyiapkan berupa angpau atau uang serta makanan.
Dengan memberi sedekah secara ikhlas kepada para biksu,
Umat Buddha percaya akan mendatangkan berkah dan rejeki yang melimpah dari Tuhan di kemudian hari.
Harapannya bisa untuk apa?
Merasakan satu berbagi.
Bagaimana kita merasakan namanya yang berbeda-beda.
Tapi kita bisa merasakan sesuatu yang sama.
Tak hanya umat Buddha dari Magelang,
Umat Buddha dari luar kota pun datang untuk mengikuti ritual berbagi kepada para biksu ini.
Kita memperingati Waisak.
Sekalian saya dan teman-teman itu berikhlas hati mendapatkan. Ada.
Perbedaan nggak, Bu, merayakan ini di Medan?
Sama di Magelang sini? Sama, cuman saling berbagi kasih.
Sebelum menggelar ritual pindapata,
Puluhan biksu bersama umat Buddha menggelar doa di kelenteng Lio Hok Bio, Kota Magelang.
Ritual Pindapata merupakan bentuk ajaran Sang Buddha.
Agar para umat selalu memberikan sedekah.
Atau berbagi kepada para biksu yang menjadi guru mereka.
Pindapata ialah memang kehidupan biku.
Biku itu memberi kesempatan umat.
Supaya berdana dan berbakti kepada biku.
Sebab di kita kan ada para sangha, Buddha, dan Dharma.
Ini acara Buddha, umat-umat yang bisa itu ikut pindah patah.
Peringatan Waisak tahun ini mengusung tema.
Transformasikan kesadaran delusi menjadi kesadaran murni.
Dan dengan subtema, marilah kita bersama-sama berjuang mengalahkan ego.